Sebuah spanduk bertuliskan permohonan maaf kepada masyarakat terpampang di depan Hotel Alexis di Jalan RE Martadinata nomor 1 Jakarta Utara.
Dalam spanduk itu tertulis, mulai tanggal 28 Maret 2018, pihak Alexis menghentikan operasional demi menghindari polemik yang berkepanjangan terhadap kegiatan di tempat usaha ini.
Rabu siang, suasana Hotel Alexis di Jalan RE Martadinata, Jakarta Utara terlihat sepi.
Hanya tampak petugas keamanan hotel berjaga di pintu masuk hotel.
Sebuah spanduk putih yang berisi permohonan maaf tentang polemik beroperasinya hotel ini.
Serta penghentian operasional hotel mulai 28 Maret terpampang di depan lobi hotel.